Sementara itu, Presiden FIFA Gianni Infantino menegaskan dunia sepak bola sangat terkejut dengan insiden tragis di Indonesia.
Usai pertandingan antara Arema FC melawan Persebaya di Stadion Kanjuruhan.
Dikutip dari website resmi FIFA, Infantino mengatakan ini menjadi hari kelam bagi semua seluruh pihak yang terlibat dalam sepak bola.
Menurutnya peristiwa ini merupakan sebuah tragedi yang diluar pemahaman.
Infantino menyampaikan bela sungkawa terdalam kepada keluarga dan teman-teman para korban yang kehilangan nyawa setelah insiden tragis pada 1 Oktober lalu.
Lebih lanjut, Infantino menyebut FIFA dan komunitas sepak bola global bersama para korban, mereka yang terluka dan bersama seluruh rakyat Indonesia.
Konfederasi Sepak Bola Asia PSSI dan Sepak Bola Indonesia.
Terakhir, Infantino mengatakan Liga Sepak Bola Indonesia kini tengah dalam masa sulit.